Selamat malam, banjir besar yang kembali menerjang ibu kota lagi-lagi mengantarkan bola politik panas ke kaki Anies Baswedan.
Sang Gubernur DKI Jakarta seolah menjadi sasaran tembak kritikan dari kanan kiri.
Meskipun banjir juga terjadi di wilayah Jawa Barat dan Banten.
Tidak maksimalnya Anies dalam menangani urusan banjir di Jakarta pun telah dikait-kaitkan dengan peluangnya untuk maju dalam kontestasi pemilu 2024.
Lalu bagaimana media massa memotret balada banjir Jakarta dan Terawang Pilpres 2024?
Dua topik itu akan kami bahas dalam editorial view Layar Demokrasi malam hari ini.
Gubernur DKI.
Jakarta Anies Baswedan bersama Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil serta Gubernur Banten Wahidin Halim memilih absen saat Komisi 5 DPR RI menggelar rapat dengar pendapat hari Rabu kemarin.
Rapat itu untuk membahas masalah penanganan banjir di wilayah Jakarta dan sekitarnya.
Komisi 5 DPR RI hari ini menggelar rapat dengar pendapat dengan Menteri PUPR Basuki Hadimuljono.
Serta Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil, dan Gubernur Banten Wahidi.
Namun rapat yang membahas penanganan banjir ini tidak dihadiri oleh tiga gubernur tersebut.
Para gubernur hanya mengutus perwakilannya.
Ketidakhadiran para kepala daerah itu membuat anggota Komisi 5 DPR geram.
Mereka kecewa dengan sikap para gubernur yang tidak hadir.
Padahal masalah banjir perlu penanganan serius dan melibatkan lintas sektoral.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Interupsi pimpinan sebelum dilanjutkan.
Sebenarnya yang kita undang ini.
Mulai Jawa Barat sampai DKI.
Khususnya yang di DKI.
Tetapi rapat begitu pentingnya seperti ini, Pak Menteri saja sudah berkenan hadir.
Seluruh mitra kita berkenan hadir.
Kenapa yang lainnya tidak?
Untuk apa kita hadir di sini kalau yang berkepentingan saja tidak ada di sini?
Saya kira perlu dievaluasi.
Saya ingin rakyat tahu bahwa pimpinan daerah yang ada sekarang ini.
Di daerah banjir ini.
Tidak punya hati dan nurani untuk bisa memberikan kenyamanan kepada rakyat.
Biar semua tahu.
Dan kita tidak perlu lagi bicara ini, kita bersemangat bicara.
Tetapi daerah-daerah ini tidak punya hati.
Untuk apa kami berbicara di sini punya perhatian begitu besar, daerahnya tidak.
Karena ketidakhadiran para gubernur terkait,
Ketua Komisi 5 Lazarus memutuskan untuk menunda rapat dengar pendapat.

Kami sudah pernah melakukan rapat yang sama dulu dengan Gubernur waktu masih Pak Jokowi.
Dan tidak ada masalah.
Gubernurnya semua datang.
Tapi kali ini tidak satu pun gubernur datang.
Sebetulnya kami ingin menyelesaikan perdebatan di luar.
Terkait dengan apakah normalisasi atau naturalisasi.
Tapi kami pengen dengar apa sih kerjanisasi yang dilakukan gitu loh.
Ini kami dengar tadi.
Ketiga gubernur yang absen dalam RDP hari ini memiliki agendanya masing-masing.
Melalui akun Instagramnya, Gubernur Anies Baswedan membagikan kesibukannya.
Tengah meninjau lokasi banjir di Pulo Gadung.
Sedangkan Gubernur Wahidin Halim hari ini menghadiri pelantikan pengurus Dewan Masjid Indonesia.
Provinsi Banten di Kota Serang yang turut dihadiri mantan Wapres Jusuf Kalla.
Sementara Gubernur Ridwan Kamil sedang berada di Australia.
Untuk menjadi narasumber di acara Melbourne Super Mentor.
Bersama Ketua Diaspora Indonesia Dino Patti Djalal serta artis Cinta Laura.
Seperti yang dibagikan akun Instagram Cinta Laura.
Di sela kegiatannya tersebut, Ridwan Kamil sempat berjoget TikTok.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ayy, Macarena, Macarena, Macarena.
Banjir di Jakarta kembali menjadi ujian kepemimpinan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Dan tudingan kepada sang gubernur yang dianggap tidak bekerja ramai menjadi perbincangan publik.
Padahal kebijakan penanganan banjir diklaim pemerintah Provinsi DKI Jakarta sudah berjalan.
Benarkah demikian? Kita coba dengar bagaimana beragam perspektif dari narasumber yang sudah hadir malam ini.
Dan sudah di depan saya Bang Arief Zulkifli, Kepala Pemberitaan Korporat Tempo Media.
Terima kasih Bang sudah hadir.
Dan Mbak Uni Lubis, pemimpin redaksi IDN Times.
Mbak Uni, terima kasih sudah hadir malam ini.
Sehat, Mbak ya?
Oke, barusan sebelum kita ngobrol ini ada TikTok TikTokan gitu ya antara Ridwan Kamil.
Tapi jauh dari soal TikTok itu, sorotan justru soal banjir ini Jakarta nggak pernah absen gitu ya.
Kalau banjir Jakarta tudingannya langsung mengarah ke Anies Baswedan.
Ini narasi yang sepertinya cukup banyak kita lihat, kita dengar, bukan hanya publik tapi juga media.
Bang Arsul melihat ini bagaimana?
Tudingan tudingan seperti ini, kenapa sih bisa begini narasinya yang diarahkan begitu?
Bahwa semua sorot mata mengarah kepada Gubernur DKI Anies Baswedan ketika banjir terjadi.
Bukan cuma di Jakarta tapi juga di sejumlah negara, di sejumlah provinsi lain, saya kira itu wajar.
Karena ini ibu kota provinsi, lalu daerahnya mungkin paling luas kawasan yang terkena ketimbang tempat lain.
Jadi ada drama di situ. Itu biasa sekali.
Apalagi ini ibu kota, dan yang paling penting juga adalah ada sisa sisa sentimen elektoral yang belum pernah beres sampai sekarang.
Anies lawan bukan Anies, pendukung Anies dan pembenci Anies dan seterusnya begitu.
Tapi saya kira kalau bisa kita katakan tentang penanganan banjir yang sekarang 2020 dari Januari sampai beberapa kali setelahnya.
Memang kita tidak melihat ada sebuah gagasan yang konkret yang bisa dijalankan oleh gubernur.
Dalam ilmu kebijakan publik urutannya kira-kira begini.
Di atas itu ada ideologi kebijakan.
Lalu di bawahnya ada kebijakan.
Nah, diturunkan menjadi program politik, anggaran dan seterusnya.
Nah, di level ideologi kebijakan sebetulnya Anies oke oke saja.
Anies punya pikiran bahwa air itu tidak harus dibuang ke laut, tapi ditanam kembali, dikembalikan ke bumi.
Itu.
It's fine, itu boleh, silahkan gitu.
Persoalannya apakah ideologi kebijakan.
itu boleh silahkan
Turunkan menjadi sebuah kebijakan dan lewat program-program.
Majalah Tempo lagi bikin investigasi tentang itu dan kami menemukan nggak ada tuh.
Jadi misalnya yang sering dikatakan oleh gubernur sebagai naturalisasi.
Dikembalikannya sungai seperti sedia kala kembali menjadi sebuah habitat di mana kalau kering dia akan mengering dengan sendirinya.
Kalau banjir dia akan melebar, menciptakan delta dan seterusnya.
Itu tidak dilakukan dalam sebuah program.
Tidak ada implementasinya dalam sebuah program begitu ya?
Ada implementasinya.
Yang ada implementasinya adalah apa yang disebut dengan naturalisasi di kawasan dekat stasiun Dukuh Atas.
Dan kita tahu bahwa kawasan itu sudah dinormalisasi dalam artian sudah diturap kiri dan kanan.
Nah, kemudian naturalisasi yang disebut naturalisasi diterjemahkan menjadi beautifikasi.
Jadi apa sebetulnya yang mau dikatakan?
Naturalisasi itu seperti apa?
Dan saya pernah dalam forum yang kurang lebih serupa juga mengatakan sebetulnya itu bukan sesuatu yang harus dipertentangkan satu sama lain.
Karena naturalisasi dan normalisasi adalah dua hal yang bisa dikerjakan bersama di sebuah jalur sungai.
Saya pernah bilang misalnya katakanlah di Melbourne ada Sungai Yarra.
Kalau kita di tengah sungai, di tengah kota Melbourne itu semua normalisasi.
Bahkan ada Delta yang dibikin khusus untuk jadi kafe.
Jadi kawasan yang indah sekali.
Tapi kalau kita pergi 15-20 menit ke arah hulu, itu semua normalisasi.
Jadi sungai yang kita lihat di desa-desa, di hutan-hutan, itulah yang terjadi.
Nah, sayangnya Jakarta itu dari hulu ke hilir bentuknya sudah menjadi kota semua.
Nah, sehingga kalau dia mau dinaturalisasi, dia butuh program untuk pembebasan lahan.
Nah, tidak ada anggaran pembebasan lahan.
Dan saya rasa juga Anies keberatan untuk membebaskan lahan karena itu artinya penggusuran.
Tapi kan baru 2 tahun, 2 tahun lagi masih ada nih kerja.
Kita lihat saja dalam 2 tahun ini apakah ada rencana dan program yang bisa ditunjukkan.
Politik anggaran, nggak ada gitu.
Ini yang membuat kita, loh, ideologinya kita bisa berdebat, tapi kok nggak turun ke dalam program dan anggaran.
Kalau kemarin kan Januari, awal Januari kita udah diguyur banjir nih.
Tapi kan setelah itu juga rentetannya juga nggak panjang begitu.
Kalau bisa dikatakan yang pertama itu di 1 Januari itu oke lah nggak siap.
Tapi kan ke belakang ini kan juga sebenarnya harusnya lebih siap ada sesuatu yang strategis seperti yang Bang Arzu bilang.
Exactly. Jadi gini, sebetulnya yang bikin masyarakat lelah dan marah di banjir yang hari Senin kemarin ya.
Senin atau Selasa ya?
Karena tidak ada perbaikan sedikit pun kondisi antisipasi dibandingkan dengan tanggal 1 Januari.
Oke, tanggal 1 Januari saya melihat bahwa untuk pertama kalinya curah hujan memang ekstrim tinggi 337 mm ya.
Itu dalam sejarah memang termasuk tinggi. Bahkan rumah saya yang umur-umur saya tinggal nggak pernah kebanjiran saja itu apa namanya, sumur resapan.
Itu tidak bisa meluap. Jadi air hujan yang masuk ya.
Jadi banyak warga seperti itu.
Nah, pada saat itu kan sudah banyak evaluasi, pompa misalnya, ada yang tidak berfungsi ya.
Kemudian yang tadi dikatakan oleh Arief, normalisasi, naturalisasi yang pada saat itu justru debatnya tuh di situ.
Masyarakat tuh nggak peduli sebetulnya, apalagi menjadi korban banjir.
Mau naturalisasi, mau normalisasi, yang penting lakukan sesuatu.
Hal sederhana seperti pompa, pembukaan pintu air ini juga tidak berjalan begitu ya, apalagi kebijakan.
Awal kemudian selalu narasi yang disampaikan adalah kalau ada banjir, oh ini banjir kiriman.
Lalu sekarang ini adalah hujan lokal yang sangat deras.
Pokoknya selalu ada, harus ada yang ditimpakan kesalahan itu kepada pihak lain, termasuk curah hujan tinggi.
Tapi tidak kemudian melihat bahwa apa yang sudah dilakukan oleh Pemprov DKI.
Apalagi dalam kurun waktu dari tanggal 1 Januari sampai yang kemarin itu ya.
Kita tidak melihat itu terjadi.
Jadi memang kelelahan dan kemarahan itu karena memang tidak ada.
Tidak ada sesuatu hal yang spesifik yang terjadi.
Bahkan sebetulnya yang ini ironinya, sebetulnya kan sehari sebelumnya.
Di akun Instagramnya Anies Baswedan tuh baru memposting foto-foto dengan hashtag wajah baru Jakarta.
Yang juga fotonya sudah dibeautifikasi.
Nah, itu kemudian besoknya kejadian itu kan apa ya?
Jadi masyarakat tuh melihatnya yang ingin ditunjukkan hanya yang indah-indah saja.
Hanya bagian yang di tengah kota saja.
Istilahnya itu daerah yang elit mungkin segitiga emas.
Tapi Jakarta ini masih banyak masalah.
Gak cuma banjir, tapi juga kumuh.
Saya pada hari banjir itu sampai turun langsung keliling ke pintu air Manggarai.
Kemudian ke pintu air Karet.
Dan saya melihat bahwa sampahnya itu luar biasa banyak.
Memang sedang dibersihkan.
Tapi artinya dari sebelumnya itu nggak ada upaya pembersihan seperti itu.
Jadi terakhir mungkin di Instagramnya juga.
Dibandingkan dengan sebelumnya.
Tapi pokoknya mereka jadi korban.
Jadi jangan main di angka-angka yang ingin menunjukkan bahwa ini sebetulnya yang kena dampak banjir itu cuma dikit loh.
Cuma sekian persen.
Saya nambahin sedikit ya.
Memang tidak adil juga kalau kita misalnya mengatakan bahwa Anies adalah penyebab satu-satunya dari banjir di Jakarta.
Ketika kita bicara banjir, kita bicara curah hujan yang tinggi.
Faktor eksternal juga banyak.
Kita bicara tentang tanah yang growong karena diserap airnya terlalu banyak gitu.
Tapi yang mau kita katakan adalah satu, apakah gubernur melakukan sesuatu atas faktor eksternal yang banyak tadi.
Oke, bisa berhasil, bisa enggak.
Tapi lakukan sesuatu.
Dan kedua, saya kira kritiknya adalah kritik terhadap kondisi banjir di Jakarta ini sudah tercemar oleh lagi-lagi politik elektoral.
Jadi kebencian akibat atau hasil dari politik pemilu.
Pilkada kemarin yang belum selesai itu membuat bias.
Jadi kritik terhadap Anies atau pembelaan terhadap Anies sudah dicemari oleh politik elektoral.
jadi sudah enggak jernih lagi
Nah, ini yang mesti kita pisahkan menurut saya.
Atau mungkin juga banyak kerjaan Formula E juga di depan mata.
Revitalisasi sejumlah tempat juga sedang berjalan.
Setelah ini kita akan elaborasi lagi dan layar demokrasi akan kembali sesaat lagi.
terima kasih tuhan
ikut teruskan kita bro
dang sampai jumpa